Hari pertama penyuntikan vaksin COVID-19 bagi pedagang Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat dilakukan di lantai 8 dan atap Blok A.
Vaksinasi dilakukan pukul 9 pagi hingga 4 sore.
Sekitar 50 vaksinator ditempatkan di sejumlah titik.
Untuk mencegah terjadinya kerumunan dan antrean panjang, pedagang diimbau agar datang ke lokasi sesuai dengan waktu penyuntikan yang tertera pada kupon.
Namun, sejumlah pedagang mengeluh karena saat tiba di lokasi penyuntikan belum mendapat kupon vaksinasi.
Dan kita tidak jelas sama sekali di mana konter untuk penukaran kupon ini.
Meski sosialisasi vaksinasi COVID-19 bagi pedagang Pasar Tanah Abang telah dilakukan sejak pekan lalu, masih ada yang menolak vaksinasi.
Kalau saya pribadi, ya saya nggak mau divaksin.
Nggak mau divaksin. Oh, karena?
Ya karena itu udah di.
Alhamdulillah kemarin udah dites semua.
Selain pedagang yang berada di blok A, B, G, dan F, vaksinasi dilakukan terhadap pedagang kaki lima di sekitar Pasar Tanah Abang.
Memantau proses dimulainya vaksinasi tahap kedua, Presiden Joko Widodo datang ke gedung pusat belanja grosir Pasar Tanah Abang Blok A, Jakarta Pusat.
Didampingi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin pada Rabu pagi.
Jokowi berharap setelah di Jakarta, proses vaksinasi COVID-19 tahap kedua juga segera dilakukan di provinsi lain.
Agar jumlah warga yang mendapat vaksin semakin banyak.
Ini akan berjalan setelah di Provinsi DKI Jakarta akan berjalan di provinsi-provinsi yang lain.
Sehingga kita harapkan nanti jumlah yang divaksin setiap hari akan naik secara drastis.
Gubernur DKI Jakarta yang juga hadir di Blok A Pasar Tanah Abang.
Menegaskan, pemberian vaksin di Pasar Tanah Abang adalah awal dan akan menjadi format pemberian vaksin di pusat perbelanjaan di Jakarta.
Total yang terdaftar ada 9.791 orang. Per hari akan divaksin 1.500.
Lalu ini nantinya akan menjadi salah satu cara untuk menemukan format vaksinasi yang dilakukan di pusat-pusat pertokoan.
Pada hari pertama, pemerintah melalui Kementerian Kesehatan menargetkan 1.500 pedagang divaksin.
Per Selasa kemarin, lebih dari 9.700 pedagang telah mendaftar dan dinyatakan layak divaksinasi.
Jumlah ini akan terus bertambah karena banyak pedagang yang belum menjalani screening. Tim Liputan CNN Indonesia.